Ajang BNI Sirkuit Nasional Seri B yang digelar di Gor Banda Baru, Kota Batam, Kepulauan Riau.
Telah memasuki hari ketiga.
Permainan yang ditampilkan para atlet yang datang dari berbagai daerah semakin memukau.
Dalam memperebutkan tiket ke babak perdelapan final.
Ajang BNI Sirkuit Nasional BNI Sirnas Kepri 2000.
Masih terus berlanjut di Gor Banda Baru Kota Batam, Kepulauan Riau.
Para atlet muda ini mulai bermain dengan kecepatan dan taktik yang memukau.
Untuk memperebutkan tiket ke babak perdelapan final.
Di hari ketiga baru satu pasangan yang dipastikan lolos ke babak perdelapan final.
Yaitu pasangan Kalista F. Putri dan Yulita Herlinda Ningtias.
Yang berasal dari klub Jaya Raya.
Mereka mengalahkan pasangan asal klub Makassar, Aira Petriandini dan Hafiza Hazahra.
Dua set langsung dengan skor 2-1.
sebelas dan dua satu sembilan
Sementara itu, Ketua Bidang Turnamen dan Perwasitan PP PBSI,
Mimi Iriawan mengatakan pertandingan di hari ketiga yang memasuki babak 32 besar ini.
dan 16 besar masih berjalan lancar.
Ia berharap di hari keempat sudah mulai.
Terlihat pemain unggulan yang bakal lolos untuk masuk ke perempat final.
Hari ketiga ini masih berjalan lancar, memang masih round 32.
Nah, kita berharap dengan besok kita sudah hari Kamis.
Kita sudah bisa lihat siapa kira-kira yang akan menuju ke semifinal pada hari Jumat.
PPPBSI selaku penyelenggara berharap di antara bibit muda atlet ini.
Muncul juara-juara baru dari Sirnas BNI yang digelar di Provinsi Kepulauan Riau ini.
Agus Siswanto, Batam, Kepulauan Riau.